Presiden Joko Widodo secara resmi meluncurkan perdagangan perdana Bursa Karbon Indonesia.
Jokowi memproyeksikan potensi perdagangan di bursa karbon Indonesia bisa mencapai 3.000 triliun rupiah.
Presiden Joko Widodo meresmikan perdagangan perdana bursa karbon di Indonesia.
Menurut dia, bursa karbon merupakan kontribusi nyata Indonesia untuk berjuang melawan krisis iklim dan perubahan iklim.
Bila dikalkulasi, Jokowi menyebut potensi perdagangan bursa karbon di Indonesia sangat besar, mencapai 3.000 triliun rupiah.
Menurut Jokowi, ini merupakan angka besar yang menjadi kesempatan ekonomi baru yang berkelanjutan sejalan dengan arah dunia menuju ekonomi hijau.
Di catatan saya ada kurang lebih satu.
Dan jika dikalkulasi, potensi bursa karbon kita bisa mencapai potensinya 3 triliun rupiah, bahkan bisa lebih.
Triliun. Tiga.
sebuah angka yang sangat besar
Triliun rupiah bahkan bisa lebih. Sebuah angka yang sangat besar.
Yang tentu ini akan menjadi sebuah kesempatan ekonomi baru yang berkelanjutan dan ramah lingkungan, sejalan dengan arah dunia yang sedang menuju kepada ekonomi hijau.
Sementara itu, Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan, masih ada pekerjaan yang harus diselesaikan, misalnya terkait dengan peta jalan perdagangan karbon dan pajak karbon.
Ia mengatakan pemerintah terus mengawal aturan Nationally Determined Contribution, perdagangan karbon luar negeri, peraturan tentang pajak karbon, sistem registrasi nasional pengendalian perubahan iklim, dan sistem integrasi yang terus disempurnakan agar transparansi dapat terlaksana dengan baik.
Selanjutnya Bapak Presiden, kami laporkan masih terdapat sejumlah pekerjaan yang harus diselesaikan, antara lain penyelesaian peta jalan perdagangan karbon sektor dan pajak karbon.
Kami ingin segera tuntaskan ini dan berangkat dari hasil raptas yang lalu.
Permen LHK penyelenggara NDC dan Permen LHK perdagangan karbon luar negeri dan PMK pajak karbon yang kami juga ingin kawal supaya ini jangan lari dari hasil keputusan.
Ratas yang lalu.
Luhut menambahkan, penyelenggaraan bursa karbon Indonesia akan diawasi langsung oleh Otoritas Jasa Keuangan dengan teknologi blockchain. Tika Beremau, Fikri Adin, Jakarta.